Siapa nih yang lagi cari referensi kuliner di Bandung?
Nah, bagi Anda pencinta kuliner dan suka dengan olahan tulang, yuk merapat.
Saya mau ajak Anda ke tempat mie kocok tulang yang ada di Jalan Mekar Makmur, Mekarwangi, Kota Bandung.
Biasanya mie kocok terdiri dari mie, toge, dan kikil saja ya.
Tapi di sini beda karena ada sajian tulang yang melimpah.
Aduh, ini banyak banget sumpah. Jadi kayak bukan mie kocok pakai tulang, tapi tulang di mie kocokin.
Dalam sehari 1 kuintal tulang iga habis terjual.
Bahkan saat akhir pekan, tulang sapi yang digunakan bisa sampai 2,5 kuintal loh.
Judulnya sih tulang, tapi sebenarnya ini tuh ada dagingnya. Terus dagingnya lembut lagi. Enak pokoknya.
Mie kocok tulang yang berjualan di tenda kaki lima ini buka setiap hari mulai pukul 10 pagi sampai habis.
Cari ide aja lagi pakai tulang ya, ternyata bagus responnya.
Ya, keterusan aja.
Kemarin kan banyak YouTuber ke sini, katanya lumayan enak.
Kuah dari kuahnya juga enak gitu.
Ini kan dari kaldu daging.
Sensasi menggerogoti daging langsung dari tulangnya membuat pelanggan ketagihan.
Enak sih, Mbak.
Soalnya ini kan jarang-jarang ya.
Bisa orang mie kocok kan kikil, pakai kikil aja.
Ini pakai tulang.
Jadi si kuahnya itu jadi coklat begini.
Aku sih suka gitu, enak gurih jadinya gitu.
Kalau tadi Mita mencoba kuliner tulang sapi, kali ini saya akan mencicipi kuliner tulang ayam.
Nah, di kawasan Dipati Ukur, Kota Bandung ini, tulang ayam dibuat menjadi camilan yang renyah dan crispy.
Tidak semua tulang ayam bisa dijadikan camilan.
Seperti ini ya.
Hanya tulang bagian punggung saja.
Pastikan masih ada daging yang menempel pada tulang agar saat proses perebusan dan pengukusan tulang tidak hancur.
Proses pertama itu buat ngilangin bau dari tulangnya sama bau dari darah.
Jadi supaya biar wangi gitu kita rebus pakai air biasa plus pakai daun jeruk.
Proses kedua itu yaitu buat ngebumbuin si daging tulangnya ini.
Jadi biar lebih meresap dan ketika dipres itu jadi ada rasanya kayak sekarang.
Udah kayak gitu baru di press.
Sensasi renyah didapatkan dari lumuran tepung yang membalut tulang ayam.
Untuk memasaknya, celupkan dulu tulang ayam ke dalam adonan tepung basah yang sudah dibumbui.
Kalau sudah terlumuri, masukkan ke tepung kering dan digoreng di minyak panas.
Biar makin mantap, bisa pilih dua bumbu pilihan nih. Bener iya.
Ada bumbu basah seperti chili oil dan saus Bangkok.
Ada pula bumbu kering bubuk berbagai rasa.
Favoritnya adalah rasa kimchi.
Yuk kita coba.
Sekilas nih, kalau saya nggak dikasih tahu ini adalah tulang, saya nggak tahu kalau ini tulang.
Karena rasanya benar-benar gurih.
Aroma tulangnya udah nggak berasa.
Dan yang jelas ditambah bumbu-bumbu seperti ini semakin menggugah selera.
Olahan tulang ayam ini mempunyai banyak penggemar loh.
Enak, lagian si tulangnya nggak kecium bau gitu.
Crispy-nya kerasa banget.
Kedua olahan tulang tadi dapat menjadi referensi saat berwisata kuliner di Kota Bandung.
Terutama bagi Anda pencinta tulang tulangan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.